Semoga semuanya sehat-sehat pagi ini ya.
Berarti saatnya kita masak-masak lagi.
Dan kali ini saya mau ngajak pemirsa semua.
Kita mau bikin kebab roti tawar.
Yang pastinya gampang banget buat dibikin di rumah.
Selengkapnya di Morning Tips.
Nah, ini adalah bahan-bahan yang kita perlukan.
Untuk bikin kebab roti tawar.
Jadi yang pertama untuk kulit kebabnya.
Jadi kita cuma butuh roti tawar kupas gini tuh.
Jadi dia nggak ada pinggirannya.

Supaya nanti kulitnya itu lembut.
Nah, terus untuk isinya.
Ya, udah dipotong.
Terus ini ada sosis.
Nah, sosisnya juga saya pakainya nih sosis yang ada kejunya nih.
Di dalamnya tuh.
Jadi nanti biar lebih gurih isiannya ya.
Terus ada juga keju mozzarella.
Ini ada margarin.
Untuk nanti menumis isiannya.
Dan juga sayurannya saya pakai selada.
Ya, jadi kita
Siapin dulu margarin untuk menumis isiannya.
Nah, ini ada bawang bombay.
Terus kita masukin juga sosisnya.
Kira-kira nanti warnanya kecoklatan.
Dan sosisnya juga kira-kira mateng ya.
Nah, ini kalau udah
Dia berubah warna dan udah cukup matang.
Kita taruh dulu di wadah isiannya nih.
Kita simpan dulu.
Sekarang kita siapin untuk
Si kulit kebabnya.
Jadi ini gampang banget, tinggal.
Si roti kupasnya ini di sini.
Biar dia lebar.
Nah, kira-kira jadinya setipis ini nanti nih.
Nah, ini terus kalau udah tipis gini nih,
Udah jadi kulit.
Kebabnya tinggal kita isi.
Pakai isian yang tadi.
Kita isiin selada secukupnya.
Kita isi si dagingnya tadi.
Dari sosis dan
Terus kita tambahin mayones.
Sama saus deh.
Kita taruh keju mozzarella di atas ini biar meleleh nanti dia.
Nah, ini kita gulungnya pelan-pelan biar nggak tumpah isinya tuh.
Tuh, kira-kira kayak gini nih pemirsa kalau dari gulung.
Tinggal kita masukin si kebabnya yang udah digulung-gulung.
Tadi tuh.
Sama margarin di atasnya biar tambah gurih.
Ini udah bisa kita angkat langsung ke piring sajian.

kita gulungin aja
ini udah gulungin aja
udah gulungin aja
Kita. Tuh, nah ini dia hasilnya udah jadi kebab roti tawar ala Morning Tips.
Nah, jadi gimana gampang banget cara bikinnya. Nah, bagi yang mau langsung praktek ada.
Tawar di rumah, langsung aja bikinnya. Ini dia bahan dan cara membuatnya.
Ini dia kebab roti tawar tadi. Tuh, pakai sausnya lebih enak nih. Bismillahirrahmanirrahim.